Gue yang jelasin.
Ya mesti dipikir dulu lah.
Makanya lo tuh kacau.
Jenazahnya nggak boleh kena air mata.
Enggak.
Ada, Bang.
Ya Allah.
Juga udah denger tadi.
Ngapain sih lo megang-megang tangan gue?
Lu udah dapet anak.
Masih juga deketin gue.
Masih hidup. Ya.
Mati.
Mertua gue udah meninggal.
Empi gak tahu.
Sekarang dua-duanya udah siuman.
Tadinya tua.
Mama mesti nyembunyiin kehamilannya dari kita.
Mama seneng, tapi Mama tahu kita pasti malu.
Ma, Kak Andri sama Kak Indra nggak sopan. Masa nuduh Indri hamil?
Bukan gitu, Ma, Pa.
Ini nih. Andri nemuin ini di dalam komiknya Indri.
Setelah kita tahu tentang kehamilan Mama, Mama harus ngadepin Oma.
Mama tahu, Oma pasti sangat marah.
Iya, Oma. Mama.
Ini benar-benar keterlaluan. Kebangetan.
Tadinya gua malu, tapi sekarang gua murka.
Papa itu mestinya udah pensiun.
Tapi kenapa Papa sekarang kerja lagi?
Karena butuh biaya untuk kelahiran dedek bayi.
Oma kemarin masang pelang.
Tapi Mama seneng kok baca beritanya.
Mama seneng, Dek.
Tapi di satu sisi, mama itu juga sedih.
Karena mama tahu kita bertiga itu malu.

online review tersebut sebelumnya

sono untuk menit dua
uji buat one day
Sedih.
Tadi Papa berantem sama Pak Muhyiddin.
Kebayang nggak beratnya situasi yang dihadapi Mama?
Mama itu takut kita beranggapan dedek bayi lahir itu bawa masalah.
Persoalan mama itu berat.
Tapi mama nyembunyiin dari kita bertiga.
Rocker juga manusia.
Persoalannya nggak kayak gini.
gak ada masalah
Gak ada masalah.
Tapi Oma gak marah.
Kasian dede bayi.
Kayak tamu tak diundang.
Kehadirannya kayak jadi beban.